Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, sebagai stasiun televisi berita, CNN Indonesia hadir dengan teknologi penyiaran terkini.
Ya, beragam berita yang kami sajikan tidak hanya cepat tersaji untuk Anda.
Tapi juga dengan tampilan warna baru yang tentunya lebih segar dan interaktif.
Yang menggabungkan animasi dengan set sesungguhnya.
Jadi kita menggunakan untuk menggambarkan situasi atau kondisi yang nggak bisa dilakukan oleh teman-teman liputan di lapangan.
Banjir, gerhana matahari, hingga penggambaran transportasi masa depan di Indonesia.
Lebih mudah dipahami ketika menggunakan teknologi bernama imersif.
Khusus di broadcast, menggambarkan kondisi yang kompleks agar lebih cepat dipahami menjadi tujuan akhir dari teknologi imersif.
Ini adalah Erwin Dipo, manajer Look and Feel CNN Indonesia.
Erwin bercerita bagaimana perkembangan teknologi agar terus relevan dengan hasil tayangan.
Ini yang membedakan kalau untuk teknologi imersifnya CNN apa sih?
Yang membedakan itu tadi, jadi semua informasi kan yang kita dapat, semua TV bahkan itu mendapatkan informasi yang sama.
Bagaimana kita mengolah informasi tersebut dan membuat lebih.
Entertaining gitu loh.
Jadi informasi saja nggak cukup sekarang untuk pemirsa yang zaman digital sekarang.
Jadi mereka perlu ada semacam kayak visualisasi yang lebih kreatif lah.
Memadukan grafis virtual dan set sesungguhnya, pengguna tidak bisa melihat secara langsung ketika teknologi ini berjalan.
Di salah satu formula yang dipercaya.
Mengurai kemacetan di ibu kota. Namun dengan petunjuk yang tepat, mereka bisa berinteraksi langsung dengan grafis, sehingga penerapan imersif bisa terlihat nyata.
Oke, ini kan kebuka nih.
Kalau sekarang kan kosong nih.
Tapi memang kalau untuk masuk ke imersifnya ini memang udah terowongan kebuka. Iya.
Apa yang ingin disampaikan sih oleh tim CNN ini?
Ya, lebih kayak proses pembuatan pengeborannya tuh seperti apa, menggunakan mesin bor yang seperti apa.
Dan kenapa kok waktu pengeboran proses pembuatan MRT ini tuh lama sekali gitu loh.
Jadi kita bisa buat bahwa pengeboran ini acaranya seperti apa, baru pembuatan relnya, nanti baru bisa dites si keretanya baru bisa lewat.
Kita pakai imersif dengan audio juga di 17 Agustus ini.
Jadi kita selain menggambarkan visual, tapi kita juga menghadirkan audio sehingga kelihatan lebih real gitu ya. Tunnel.
Boring machine seperti yang Anda bisa lihat di bawah saya ini.
Proses konstruksi bawah tanah ini memang membentang sepanjang 6 km. Penggunaan imersif di layar kaca diharapkan bisa memberikan pemahaman lebih kepada pemirsa di rumah.
Meski terlihat nyata, teknologi imersif masih memiliki kekurangan.
Salah satunya keterbatasan lokasi dan jarak pandang.
Radinata Prawira, Jakarta.